ya ya ini air sabun dan ada wangiannya
Di peraga mayitnya. Ah, ayo, Papi, tiduran sini. Ustad, jangan Ustad. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, ya.
Ini air sabun dan ada wewangiannya. Ustaz, Ustaz, Ustaz, deh, udah. Terima gua, Ustaz apaan tuh? Bikin sanksi kayak gitu, so wibawa.
Nggak bener, transaksi kayak gini apaan tuh?
Baik banget Ustaz Jainal ya, Bang ya.
Aduh, udah baik ganteng lagi ya.
Dikasih hukuman begini kan baik.
Iya, baik banget Jenal emang.
Mantap lah itu, Tat.
Eh guys, kayaknya Tommy dan temen-temennya itu bukan santri beneran ya.
Kelihatan banget gitu kalau mereka itu terpaksa.
Kayak gue.
Ya nggak sih?
Mereka itu baru hijrah untuk jadi santri.
Sama kayak kamu baru hijrah ke sini.
Jadul banget bahasanya.
Kalau gue mah ke pesantren ini ya.
Gue anggap sebagai rekreasi aja.
Kalau misalnya gue bosen ya.
Tinggal hangout ke tempat yang lebih oke.
Ajan gue belum kedenger.
Apa? Asar juga belum datang.
Cantik juga lu.
Ntar ane jelasin di sono.
Kalau aneh jelasin di sini yang ada bibir aneh doer.
Saya mah nggak mau lah, malas.
Kalau kagak mau ane aduin sama Ustaz Sefu.
Beraninya mau 10.
Kagak mau? Aduin.
Enak PAUD tuh.
Pada ke mana nih? Kok belum pada datang sih?
Ente mau ke mana?
Jangan pergi dulu.
Abis ini ada praktek ya.
Teman ente udah pada datang nih.
Jadi tunggu sini.
Prakteknya dapat pahala nggak nih? Oi.
Teh apaan sih?
Lu gimana? Katanya dapet pahala.
Mana ada praktek mandi jenazah dapat pahala.
Didengerin dulu makanya, disimak.
Memandikan jenazah itu.
Bagi seorang muslim terhadap muslim lainnya yang meninggal.
Dalam hal ini.
Ibnu Abbas bahwasanya.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda.
Jika ada seseorang yang terjatuh dari kendaraannya.
Dan dia meninggal dunia.
Mandikan dia dengan air dan daun bidara.
Hadis riwayat Bukhari 1186 dan Muslim 2000.
Tapi tidak semua.
Diperkenankan memandikan jenazah.
Dan yang boleh memandikan jenazah adalah.
Orang yang sudah cukup umur.
Agar dia bisa menjaga.
Sesuatu yang baik.
Menyiarkan sesuatu yang baik dari jenazah itu.
Dan menutup hal-hal buruk dari si jenazah.
Harus dimandikan dengan laki-laki.
Jika tidak ada keluarga atau tidak ada yang dapat memandikan jenazah.
Boleh dimandikan oleh orang lain.
Yang bisa memandikan jenazah.
Begitu juga sebaliknya.
Kalau jenazahnya perempuan.
Nah, jadi antum-antum harus bisa nih memandikan jenazah. Kenapa?
Kalau sewaktu-waktu ada keluarga antum yang meninggal dunia, wafat.
Antum tahu, antum bisa memandikan jenazahnya sendiri.
Iya, ikutin Bang Faruk ya.
Ikut deh. Ikut Bang Faruk. Baik.
Udah siap semuanya?
Sekarang diundi siapa yang mau jadi fraga mayit.
Serah caranya bagaimana.
Kalau gua Same Ovi juga.
Ya Allah, kenapa gue yang dipilih?
Pada ngerjain gua nih.
Ntar gue mati beneran gimana kalau dimandiin?
Awas lu pade.
Antum jadi peraga mayit.
Ya, biar adil.
Sudah kumpul semuanya ini ya.
Sudah ada yang mau jadi peraga mayitnya?
Ayo Ovi, Ovi, jangan bantah.
tiduran sini ov
Jangan aneh, Soalnya palanya di ujung.
Gak apa-apa, ini kan cuma.
Baik, bismillahirrahmanirrahim. Ini kita
Belajar bagaimana caranya memandikan mayit ya.
Saat ini di depan kita sudah ada mayit.
Cara yang pertama adalah kita melepaskan dulu.
Tapi tetap kita harus menutup beberapa bagian aurat.
Yang tidak boleh terlihat oleh orang lain.
Itu akhlaknya, ya.
Ini mesti buka baju, Ustadz.
Oh, enggak usah, ini kan cuma contoh saja, ya.
Nah, setelah kita buka pakaiannya dan tutupi beberapa auratnya.
Kita lanjutkan dengan sendi-sendinya kita lenturkan.
Ini kan biasanya namanya mayit ini sudah mulai agak kaku.
Beberapa jam saja.
Mayit itu sudah mulai agak kaku.
Persendiannya kita lenturkan ya.
Ya, bagian kaki juga.
Nah, yang selanjutnya kita perhatikan.
Kuku tangan dan kuku kaki.
Apabila ada kuku-kuku yang panjang.
Mesti kita gunting terlebih dahulu.
Potong dulu ya.
Potong dulu ya.
Setelah sudah rapi ya.
Selanjutnya ini yang cukup penting.
Ya, perhatikan baik-baik.
Mayat kita angkat setengah duduk.
Maka bagian perutnya akan tertekan.
Keras. Secara otomatis ya.
Lalu kita bantu, ya.
Kita bantu, kita tekan bagian perutnya.
Untuk mengeluarkan kotoran-kotoran yang ada di dalam perutnya.
Paham sampai situ?
Sehingga bersih semua apa yang ada di perutnya ini.
Kita tidurkan kembali.
Praktek.
Nah, tahap ini tahap yang sangat penting.
Setelah ini artinya mayit sudah siap untuk dimandikan.
Cara memandikannya pun kita harus mulai dari bagian yang sebelah kanan terlebih dahulu.
Siram dengan air di sebelah kanan.
Siram dengan air di sebelah kiri.
Ingat, air yang kita gunakan ini adalah air sabun.
Air sabun boleh ditambahi dengan wewangian.
Ini air sabun dan ada wewangiannya.
Gue bukannya mayit.
Gue belum siap mati.
Sampai jumpa.